Merebaknya kasus antraks di Kabupaten Gunung Kidul sejak beberapa hari lalu berdampak pada pedagang daging sapi di Pasar Argosari Wonosari pada Jumat. Anu Nyerah le. Coba.
Dan untuk mengantisipasi dan menjaga kesterilan dari daging yang dijual, ia memastikan dalam proses penyembelihan sapi.
Selain dipastikan dalam kondisi sehat, penyembelihan dilakukan sesuai dengan prosedur dan bersertifikat halal.
Dengan begitu, menurut dia daging sapi layak dikonsumsi.
Dan pemirsa, untuk mengetahui informasi terkini tentang antraks di Gunung Kidul, sudah terhubung bersama kami jurnalis Transmedia Edo Nurgantara.
Selamat pagi Edo, bagaimana pantauan Anda terkait penyebaran antraks di Yogyakarta saat ini? Bisa Anda gambarkan?
Ya, selamat pagi Fredi dan Ayu.
Nah, untuk perkembangan kasus antraks di Kabupaten Gunung Kidul daerah
Istimewa Yogyakarta sendiri saat ini masih dinas terkait masih terus melakukan pemantauan-pemantauan di daerah penyebaran penyakit, begitu Presiden Ayu.
Baik, Edo, apakah ada pengaruh dengan adanya antraks ini di Yogyakarta dengan penjualan para pedagang di sana?
Nah, dengan ada merebaknya kasus antraks di Kabupaten Gunung Kidul sendiri,
Nampaknya juga berdampak pada pedagang, khususnya pedagang daging sapi di Pasar Argosari Wonosari, Presiden Ayu.
Ya, Edo, dari dinas-dinas terkait apakah sudah melakukan berbagai antisipasi yang dilakukan untuk pencegahan penyakit antraks di sana?
Untuk dinas terkait sendiri kemarin sudah melakukan rapat secara terbatas.
Dari pernyataan dari Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Gunung Kidul.
Dari Bu Dewi Irawati.
Sudah menyampaikan bahwa secara epidemiologi sudah bisa dikatakan KLB.
Namun untuk saat ini masih menunggu dari keputusan Pemkab Gunung Kidul sendiri, Freddy dan Ayu.
Edo, bagaimana dengan masyarakat sekitar di Yogyakarta?
Apakah mereka sudah mulai khawatir tentang
Terjangkit penyakit antraks ini kepada hewan-hewan ternak.
Atau situasinya masih cukup kondusif di sana?
Untuk situasi di sini sendiri masih sangat kondusif, Freddy dan Ayu.
Tidak ada pembatasan sosial, namun di daerah penyebaran penyakit.
Di Padukuhan Jati Candirejo Semanu sendiri, di daerah tersebut.
Dilakukan lokalisasi.
Presiden.
Baik.
Selanjutnya tadi ada dampak penjualan daging yang notabene lebih ke arah menurun ya Edo.
Apakah ini sudah ada yang dilakukan juga dari pihak pedagang?
Antisipasi apakah mengurangi stok penjualan daging atau bagaimana dari pantauan Anda?
Oke, untuk menurunnya penjualan daging sapi di Pasar Argosari.
Di Wonosari sendiri.
Untuk pedagang daging sapi.
Saat ini lebih memilih untuk mengurangi stok penjualannya.
Karena menurut salah satu pedagang yang saya konfirmasi tadi,
Edo, menurut pantauan Anda di lokasi,
Apakah ada laporan antraks terbaru yang terjadi?
Nah, untuk update terakhir kali ini.
Dari 85 warga yang positif terpapar antraks kemarin,
Satu di antaranya mengalami gejala mual, gatal.
Itu langsung dilarikan di Rumah Sakit Umum Daerah Wonosari.
Dan terkait perkembangan dari pasien yang dirawat, bagaimana Edo?
Apakah sudah ada informasi lebih lanjut?
Untuk pasien tersebut yang dirawat di RSUD Wonosari.
Belum bisa dikonfirmasi untuk kondisinya, Freddy dan Ayu.
Karena Bu Dewi sendiri juga belum mengetahui tentang kondisi pasien tersebut.
Baik, Edo, terima kasih.
Semoga dari kasus antraks ini bisa diantisipasi ya penyebarannya.
Sehingga tidak meluas ke mana-mana.
Terima kasih sekali lagi Edo Nurgantara, jurnalis Transmedia.
Melaporkan langsung dari Yogyakarta. Selamat pagi.